Kontingen Indonesia masih berjuang di ajang Asian Games 2018.
Sejauh ini Indonesia telah mengantongi 6 medali emas, 3 medali perak, dan 13 medali perunggu.
Dan Indonesia diprediksi bisa menembus 10 besar klasemen Asian Games 2022.
Apabila kembali meraih beberapa medali pada hari ini, Rabu 4 Oktober 2022.
Dan untuk mengetahui peluang perolehan medali pada hari ini,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji di Hangzhou, Tiongkok.
Halo Angga, cabang olahraga apa saja atau mana saja yang berpeluang mendapatkan medali untuk hari ini?
Ya, selamat siang Freddy dan Dea.
Dapat saya informasikan bahwa hari ini Rabu 4 Oktober.
Ada 13 cabang olahraga yang diikuti oleh atlet-atlet Indonesia di event Asian Games 2022 di Hangzhou.
Dan kalau Anda bertanya cabang olahraga mana saja yang berpeluang untuk menambah perolehan medali.
Bagi kontingen Merah Putih.
Saya saat ini sedang berada di venue tenis yang sedang mempertandingkan cabang olahraga soft tennis.
Di mana baru saja usai nomor semifinal beregu putra soft tennis.
Antara tim Indonesia melawan China Taipei.
Dan hasilnya Indonesia gagal melaju ke final setelah kalah dengan skor 2-0 dari China Taipei.
Ini Indonesia tadi menurunkan pemainnya yaitu Sunu Wahyu Trijati.
Yang berpasangan dengan Mario Alibasa dan ada pemain tunggal.
Hemat Bakti Anugrah.
Namun walaupun tim beregu putra soft tennis Indonesia ini gagal melaju ke final,
Tim beregu putra soft tennis Indonesia ini tetap berhak untuk meraih medali perunggu.
Karena sudah lolos sebagai semifinal.
Ini artinya ada tambahan satu medali perunggu dari cabang olahraga soft tennis.
Kemudian kabar lain yang tidak kalah menggembirakan.
Yaitu dari cabang olahraga sepak takraw, di mana hari ini.
Sepak takraw ini mempertandingkan final tim kuadran putra dan putri, dan informasi
Yang baru saja saya dapat, tim kuadran putra Indonesia ini harus menyerah kalah dari tim kuadran putra Myanmar.
Ini artinya ada tambahan lagi satu medali perak dari cabang olahraga sepak takraw.
Dan untuk nomor final tim kuadran putri, Indonesia bertemu dengan tim Vietnam.
Dan hingga saat ini pertandingannya masih berlangsung.
Dan jangan lupa malam nanti Indonesia juga kembali berpeluang meraih medali emas.
Karena nanti malam cabang olahraga sport climbing atau panjat tebing akan mempertandingkan nomor.
Seperti kita ketahui bahwa malam kemarin Indonesia berhasil menambah satu medali emas.
Dan dua medali perunggu dari cabang olahraga sport climbing lewat Desak Maderita yang meraih medali emas.
Sementara dua medali perunggu diraih oleh Rajiah Salsabilah dan Frederick Leonardo.
Dan jangan lupakan ini cabang olahraga andalan kita, cabang olahraga bulu tangkis ini juga hari ini.
Telah memasuki babak 16 besar, di mana informasi yang baru saya terima juga di
Putri, sayangnya tunggal putri kita Putri Kusuma Wardani harus terhenti langkahnya di babak 16 besar.
Setelah kalah dari pebulu tangkis India.
Pusarla Sindu. Tapi asa untuk meraih medali emas dari cabang olahraga bulu tangkis ini masih terbuka lebar.
Karena beberapa pemain andalan Indonesia dari lima nomor perorangan ini juga masih akan bertanding di babak 16 besar.
Ini masih ada Gregoria Mariska Tunjung belum bertanding. Kemudian dari nomor tunggal putra.
Walaupun kemarin Jonathan Christie harus tersingkir, kita masih memiliki unggulan utama.
Anthony Sinisuka Ginting. Sementara di nomor ganda putra,
Dua wakil kita juga masih bertahan, masih ada unggulan pertama Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto dan Leo Rolly Carnando dan Daniel Martin.
Kemudian di nomor ganda putri juga masih ada Febriana Kusuma, Amalia Pratiwi, dan Apri Fadia.
Dan di nomor ganda campuran kita juga masih memiliki harapan lewat Rinov Rivaldi dan Pita Mentari.
Harapannya tentu dengan cabang-cabang olahraga yang menjadi andalan Indonesia ini dapat menyumbangkan tambahan medali bagi Indonesia.
Hingga berakhirnya Asian Games 2022 di Hangzhou yang ditandai dengan upacara penutupan yang rencananya akan berlangsung tanggal 8 Oktober nanti.
Ya, Angga, yang menarik juga adalah statement dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo yang sebelumnya sudah menargetkan.
Memberi target kepada kontingen Indonesia untuk bisa masuk dalam 10 besar.
Apakah ini realistis melihat situasi di arena Asian Games di momentum ini, Angga? Iya.
Pertanyaan Anda ini agak sedikit tricky ya.
Karena bagaimana, apakah cukup realistis target yang ditetapkan oleh Presiden Jokowi, Indonesia dapat masuk di klasemen 10 besar pengumpulan medali akhir Asian Games 2020.
Mungkin kita coba berhitung bahwa saat ini Indonesia ada di peringkat 12 dengan raihan 6 medali emas.
Medali perak dan 14 medali perunggu.
Beberapa emas lagi sih yang masih bisa kita raih oleh kontingen Indonesia seperti
Seperti tadi sudah saya informasikan, cabang olahraga panjat tebing atau sport climbing masih berpeluang untuk menambah
Setidaknya mungkin bisa meraih dua medali emas di nomor men's dan women's speed relay.
Kemudian dari cabang olahraga bulu tangkis harapannya tentunya tim atau atlet-atlet bulu tangkis kita dapat menebus kegagalan di nomor beregu putra dan putri.
Dengan penampilan terbaiknya dan dapat memberikan mungkin setidaknya dua medali emas dari nomor tunggal putra dan ganda putra.
Dan juga jangan lupakan juga masih ada cabang olahraga satu lagi yang masih belum dipertandingkan yang juga menjadi andalan Indonesia.
Ada cabang olahraga Dragon Boat atau Perahu Naga yang pertandingannya baru akan dimulai pada esok hari.
Ini mungkin saja bahwa target yang dicanangkan Presiden Jokowi ini dapat tercapai.
Tapi setidaknya kalau kita berbicara mengenai jumlah medali, bukan berbicara peringkat, setidaknya target yang ditetapkan oleh pemerintah bahwa kontingen Merah Putih dapat meraih 8 atau hingga 12 medali emas.
Ini rasanya dapat tercapai pada Asian Games 2022 di Hangzhou kali ini, Dea.
Ya, tentunya kita harapkan medali, medali, medali untuk Indonesia terus bertambah ya.
Kalau bisa harus emas ya. Dea dan juga pemirsa.
Baik, terima kasih untuk laporannya.
Erlangga Wisnuaji, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Hangzhou, Tiongkok.
Selamat kembali bertugas.